Bupati Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara, Khairuddin Syah Sitorus terjatuh saat ke sungai saat melintasi jembatan darurat menuju lokasi desa terisolir akibat banjir bandang.
Inilah video yang memperlihatkan Bupati Labuhan Batu Utara atau Labura tercebur dan viral di media sosial.
Ia terjatuh ke sungai saat melintasi jembatan darurat saat menuju Desa Pematang, Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara.
Video berdurasi 1 menit 16 detik yang dibagikan warga di media sosial Facebook memperlihatkan bahwa Bupati kehilangan keseimbangan hingga akhirnya terjatuh.
Beruntung ia berhasil memegang tali yang ada di jembatan sehingga bisa bertahan di derasnya arus banjir bandang.
Meski sempat mengalami sakit di bagian kaki akibat benturan batu sungai, Bupati Labura tetap menyambangi rumah warga korban banjir bandang.
Bupati berjanji secepatnya akan membangun jembatan agar desa tidak lagi terisolir.
Sebelumnya bencana banjir bandang yang terjadi di Kecamatan NA 910 Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara, merusak akses jalan masuk dan beberapa jembatan serta saluran listrik.
Akibatnya, satu desa terisolir.
bupati berjanji secepatnya membangun jembatan agar desa tidak lagi terisolir
Inilah kondisi salah satu akses jalan menuju Desa Pematang, Kecamatan NA 910, Pelabuhan Batu Utara, Sumatera Utara, pasca bencana banjir bandang yang terjadi pada Minggu dini hari.
Akibat bencana ini, akses jalan putus dikarenakan longsor sepanjang 100 meter dan dua jembatan rusak, sehingga dua dusun di Desa Pematang masih terisolir.
Warga desa terpaksa menggunakan jalan setapak dan jalan alternatif yang dibuat secara darurat untuk akses menuju dan keluar desa.
Dari data yang dihimpun oleh aparatur desa,
Diketahui ada ratusan rumah yang terkena banjir bandang.
Di mana di antaranya 12 rumah kondisinya rusak parah dan 3 rata dengan tanah.
Sampai saat ini data kami ada 12 rumah, Pak, yang rusak parah.
Kalau keseluruhan rumah Pak di dusun dua dusun Pak?
Dusun 127-an itu Pak, lebih kurang.
Itu yang terkena banjir bandang juga, Pak ya? Yang kena.
Yang fatal dia, Pak, di dusun 1, Pak.
sebenarnya sekitar delapan puluh lima
Selain merusak ratusan rumah, banjir bandang juga merusak infrastruktur jalan, jembatan, saluran listrik, dan lahan pertanian warga.
Banjir bandang terjadi setelah hujan deras, air sungai yang meluap menghanyutkan material balok kayu dan batu dan menerjang ratusan rumah warga.
Pemerintah setempat kini berupaya menanggulangi dampak dari banjir bandang ini dengan mendirikan posko dan akan berkoordinasi dengan Forkopimda untuk mempercepat pembangunan infrastruktur yang rusak.
Kalau seandainya jalannya juga tidak bisa dilewati mobil, bagaimana mau kita buat?
Tapi yang jelasnya kita utamakan dulu nanti bagaimana bisa akses ini bisa mobil bisa masuk ke kampung Desa Pematang ini.
Saya pikir itu.
Jembatan berapa yang rusak sudah, Pak?
Jembatan permanen yang dibangun pemerintah sudah dua, yang hanyut.
Dan bangkainya pun sama sekali tidak nampak.
Selain bahan pangan dan posko pengungsian, warga juga berharap bantuan alat berat untuk membersihkan kayu gelondongan yang menutup akses jalan.
Effendi Manurung, Labuan Batu Utara, Sumatera Utara.